Setelah mengakuisisi Persiram Raja Ampat, PSTNI dengan skuad mudanya siap menghadapi kompetisi sepak bola terakbar dan terbesar di Indonesia.
Setelah berpisah dengan PSMS Medan, PSNI akhirnya resmi mengakuisisi Persiram Raja Ampat.
Walaupun mengambil alih klub asal Papua, namun PSTNI memilih untuk menjadikan Stadion Siliwangi Bandung sebagai markas mereka.
Bermaterikan sebagian besar prajurit TNI, tim racikan pelatih Edward Chong ini percaya diri bisa memberikan kejutan di ajang Soccer Indonesia Soccer Championship.
Kekuatan PSNI terletak pada stamina para pemain mereka yang sebagian besar masih muda dan berusia antara 19 hingga 25 tahun.
Kapten tim Legimin Raharjo menjadi pemain paling senior dengan usia 33 tahun.
Walau tidak diperkuat oleh pemain asing, namun klub berjuluk Timnas.
Loreng ini yakin bisa bersaing dengan klub-klub lain peserta ISC. Kalau persiapan mungkin kita udah maksimal ya, di antara tim-tim lain mungkin PSTNI lebih lama persiapannya karena udah hampir satu tahun juga, cuman sekarang ada beberapa tambahan pemain baru dan pelatih baru. Ya tim ini semakin bagus, apalagi dengan usia.
Pemain yang muda-muda punya motivasi yang tentu.
Lebih bagus.